Dari Sumatera Utara terkait dengan aksi unjuk rasa di depan kantor DPRD Sumatera Utara Medan yang diwarnai kericuhan.
Dua kubu pengunjuk rasa yaitu Aliansi Gerakan Mahasiswa Sekota Medan yang menuntut Presiden Jokowi turun.
Dan komunitas masyarakat cinta NKRI yang mendukung pemerintah sempat saling melempar batu.
Kericuan berawal saat seorang anggota DPRD Sumatera Utara sedang berbicara kepada pengunjuk rasa.
Yang mengecam pemerintahan Joko Widodo.
Lempar melempar botol air berlanjut menjadi lemparan batu yang dilakukan kedua kubu.
Kubu pendukung dan kubu anti pemerintah saling memprovokasi.
Kericuan mereda setelah polisi berhasil memisahkan kedua kelompok pengunjuk rasa.
Ada 11 tuntutan yang hari ini kami suarakan kepada
Pemerintah Jokowi JK yang pertama adalah stabilkan perekonomian.
Kedua calon menteri perdagangan atas kebijakan ekonomi dan perdagangannya.
Ketiga, stabilisasi harga bahan pokok.
Kemudian stabilisasi nilai tukar rupiah.
Tolak kedatangan IMF, WB nanti di Bali.
Kemudian kembalikan proyek kepada rakyat.
Cabut PP nomor 20 tahun 2018 tentang tenaga kerja asing.
Membangun industri nasional.
Revisi Peraturan Pemerintah Nomor 78 Tahun 2015 tentang upah buruh.
Kemudian kebebasan berpendapat dan kembalikan kepada pasal 28 Undang-Undang 28.
Kami mengingatkan ketika mahasiswa sekota Medan sudah bergerak.
Hati-hati pemerintah Jokowi JK.
Karena ketika mahasiswa sepak sudah bergerak.
Itu tanda negara ini sedang tidak baik-baik saja.
Dan hati-hati Anda diturunkan sebelum tahun 2019 secara konstitusional.
Kami ingin kembali suku kita.
Bahwasanya rakyat itu damai.
Secara berjalan bersama.
Minum kopi bersama kami.
Ingin bersama.
Tidak ada lagi satu keluarga saling menjatuhkan.
Tidak ada lagi satu perkumpulan.
Saling menjatuhkan. Kami ingin kembali seperti.
Terhadap pemerintahan Jokowi seperti apa ini?
Dalam aksi. Kami menilai pemerintahan Pak Jokowi dan Pak Jusuf Kalla saya di sini, kami menilai pemerintahan program kerja yang dijalankan itu sudah sangat baik.
Lagi mungkin Pak Jokowi agar lebih lagi untuk dekat dengan masyarakat kecil utamanya.
Apa prestasi?
Yang dinilai oleh.
itu sudah sangat baik
agar lebih lagi mendekatkan masyarakat di situ
namanya kami mengharapkan kemampuan yang seperti itu
apa prestasi yang dinilai oleh